Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG memprediksi akan terjadi air pasang maksimum pada tanggal 9 Januari hingga 11 Januari 2020 di wilayah pesisir Jakarta Utara.
Pada periode tersebut, selain permukaan air naik lebih tinggi dari biasanya, BMKG juga memprediksi adanya intensitas curah hujan yang tinggi.
Prakiraan Cuaca BMKG Laude Nurdiansyah menyampaikan hal ini pada Minggu siang di Jakarta.
Menurutnya pada tanggal 9 hingga 11 Januari 2020, kenaikan permukaan air diprediksi mencapai angka 0,6 meter.
BMKG belum bisa menjelaskan secara detail wilayah mana saja di Jakarta Utara yang akan terdampak luapan air pasang dan hujan.
BMKG juga menghimbau warga agar selalu membekali diri dengan informasi terbaru terkait perkembangan prediksi cuaca.
Ketika di laut sendiri ternyata ada pasang.
Air maksimum sehingga di sekitar pesisir biasanya akan muncul banjirop.
Tergantung biasanya fase pasang naik ini mengikuti dengan biasanya dengan periode dari kemunculan bulan purnama. Nah,
Biasanya memang di saat dalam satu bulan bisa saja satu atau dua kali tergantung dari fenomena dari munculnya bulan sendiri.